bunyi apa sih
Papa mama kebangun.
Biasalah suka bangunkan malam-malam.
Matanya sembab habis nangis ya?
Kamu tahu kan mama kalau habis tidur matanya.
Sebab ini.
Mama yang istirahat malam soalnya ya. Istirahat ya. Aku nggak mau sampai sakit loh.
Ke kamar dulu ya. Ya. Itu Andin ada di kamar Rena ya.
Ganti baju, mandi, samperin Andin ya.
Ya. Sebaiknya aku nggak usah cerita sama Al soal apa yang saya bicarakan.
Sama Randy tadi. Sudah terlalu banyak yang dipikirkan sama Al.
Bunyi apa sih? Bikin aku kaget aja.
Ada jamur ekor ya? Cemong taruh di sini sih? Kan biasanya mama.
Terus yang bangunin aku nggak pakai alarm kayak.
Mana matiin?
Tiket dunia peri. Tiket dunia peri.
Selamat.
Makasih Princess Rena.
Sekarang waktunya Princess mandi.
Terus abis itu ganti baju yang cantik ini. Yuk.
Iya, ayo biar Princess Reina lebih cantik banget dari Miss Kiki sama Cus Mirna. Ya.
Bagus banget bajunya.
Tapi kenapa aku disuruh pakai baju bagus?
Kan aku mau sekolah.
Mau kasih kejutan kan sama aku?
Kejutan apa sih?
Kejutan apa ya?
Aduh, mohon maaf sekali Princess Reina.
Kita berdua kan dayang-dayangnya peri ya.
Jadi nggak boleh bocorin rahasia.
Daripada Princess Reina makin penasaran.
Gimana kalau Princess sekarang

Kira-kira Rena lagi sama siapa ya?
Pasti sama Mirna.

Suka banget bajunya.
Pasti mau ngucapin selamat ulang tahun nih buat Rena.
Kagak usah gue angkat dah.
Masa dia duluan sih ngucapin ke Rena?
Pak Bos sama Andin aja belum.
Harusnya papa mamanya yang duluan ngucapin.
Kok nggak diangkat?
Teleponnya, Mbak Mir.
Udah biarin aja.
Sekarang kita keluar yuk.
Tahan dulu, tahan dulu pergerakan.
Berhubung ini kan.
Mau ada surprise.
Harus ditutup.
Cus.